Sementara Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono menyatakan Kepala Staf Kepresidenan Moeldoko merupakan musuh bersama.
Muldoko dianggap aktor eksternal yang mencoba melakukan penggulingan kepemimpinan Partai Demokrat yang sah.
Hal itu dikatakan di depan Ketua DPD Partai Demokrat se-Indonesia pada Minggu sore di Jakarta.
Kita punya musuh bersama hari ini, aktor eksternal yaitu KSP Muldoko yang berkomplot dengan segelintir.
Kader, banyak juga dari mereka yang sudah dipecat secara tidak hormat, berkolusi, dan juga mencoba untuk memutarbalikan fakta.
Menggulingkan kepemimpinan Partai Demokrat yang sah berdasarkan Kongres kelima tanggal 15 Maret 2020 yang lalu.
Mencoba menegasikan konstitusi partai kita, ADART, yang juga telah disahkan.
Oleh pemerintah melalui Kementerian.
Hukum dan HAM yang juga sudah masuk ke dalam lembaran negara.